Oke, seperti tadi yang kita janjikan sebelum jeda ya, ada musisi Indonesia akan mau membagikan pesan cinta kepada kita semua. Langsung saja kita sapa pada pagi hari ini ada Teh Rika Ruslan. Selamat pagi, Teh.
Apa kabar? Selamat pagi. Wah, ada popsicles juga di
Ada popsicles juga, ini ada Inara, Tasya, Maria, Tabi, dan juga Marta. Halo, selamat pagi.
Semangat banget ya. Rame.
Lama ya sahur-sahur.
Oke, kita pertama ke Teh Rika. Gimana nih puasanya, ini udah 10 hari pertama kemarin lancar kan ya?
Alhamdulillah lancar dengan segala kondisi. Saya habis vaksin juga kemarin, jadi agak santai, tapi harus rest di rumah ya, harus istirahat karena ya kondisi vaksin kan katanya ngantuk, tapi bener ngantuk banget.
Sama lapar nggak sih? Lancar semua.
Kalau saya sih ngantuk sama lapar.
Ngantuk sama lapar, sama saya juga. Kayaknya rasanya nafsu makan makin. Iya ya,
Tinggi karena habis vaksin itu ya. Tapi tergantung orangnya beda-beda. Ada yang dampaknya seperti itu, ada juga yang biasa-biasa aja ya.
Kalau teman-teman Popsicles gimana nih puasanya 10 hari pertama?
Gimana puasanya 10 hari pertama ini lancar?
Hari ini sahur apa adik-adik, teman-teman?
Sahur Ramadan ini kita sahur.
Oh, belum sahur ya, karena mungkin masih live dengan kita ya.
Setelah ini baru sahur ya.
Iya, kalau Teh Rika ini kita ngomongin sahur dulu deh sebelum kita masuk ke single terbaru dari Teh Rika dan juga Popsicles.
Kalau tradisi sahur Teh Rika di tahun 2021 ini mungkin tahun kedua ya kita menjalankan.
Pandemi ya.
memang tahun kedua menjalankan ibadah puasa di tengah pandemi covid sembilan belas ya
Apa sih tradisi dan juga kuliner mungkin sahur yang biasanya menjadi andalan nih?
Apa ya, kalau aku sih sebetulnya yang nggak boleh nggak ada pasti kurma, karena itu kan jadi mood booster kita untuk apa namanya, ngeberesin semua masalah-masalah perut lah gitu.
Kemudian saya nggak terlalu banyak makan sih kalau puasa, justru ya itu kurma pasti, terus tradisinya ngumpul sama ibu, mengundang ibu ke Jakarta karena sekarang lagi pandemik sudah 2 tahun ini dia nggak boleh ke mana-mana sama saya.
Jadi hari ini puasa ini malah justru kumpul sama ibu. Biasanya aku di Jakarta, ibu di Sukabumi.
Tapi di tahun ini betul-betul barengan terus karena nggak bisa ke mana-mana ibunya.
Malah jadi seneng karena ibunya nggak bisa pergi-pergi, biasanya kan pengen nengok cucu dan lain-lain.
Jadi artinya nggak ada mudik ya, Teh?
Nggak ada lah, mamaku yang di sini, nggak boleh ke mana-mana dia.
Ini kalau Teh Rika kan nggak mudik karena mamanya juga ada di rumah gitu ya.
Kalau teman-teman dari Popsicles ini kan dari latar belakang asal yang berbeda gitu kan, dari berbagai daerah.
Ada rencana mudik nggak nih di tahun ini? Padahal pemerintah udah Udah melarang ya?
Dari
dari rase sih nggak ada

April? Nggak ada sih. Dari Tasya sih nggak ada, Ya, aku juga nggak ada. Sebenarnya juga nggak ada. Karena kita juga ngikutin dari aturan pemerintah kan. Iya.
Katanya emang harus di rumah saja kan, terus nggak boleh ada mudik.
Jadi kita harus ikutin aturan pemerintah. Ya, benar.
Oke, bagus sekali ya contoh dari adik-adik kita ini ya.
Jadi kan memberikan inspirasi kepada orang untuk menahan diri.
Kita langsung bahas soal single terbaru dari Popsicle dan Tarika ya. Pesan Cinta.
Saya ke Teh Rika.
Terika, ini apa makna yang terkandung dalam bait-bait lagu atau bait-bait dalam lagu tersebut ya?
Jadi Pesan Cinta ini saya keluarkan bersama Halaman Musik Rika Ruslan, tergabung sama Mas Angga.
Tujuannya adalah bahwa di Indonesia ini kan sangat banyak sekali.
Sukunya ya, daerah-daerah yang berbeda.
Seperti perwakilan dari anak ini ada dari Medan, ada dari Manado, ada dari Semarang, ada dari Jakarta, ada dari saya sendiri orang Sunda gitu.
Ini tidak boleh mempengaruhi kita untuk merasa sayang terhadap Indonesia ini.
Malah seharusnya perbedaan ini bisa menyatukan semua dengan rasa toleransi.
Justru dengan beda ini kita bisa ini ya tidak egois gitu.
Nah, jadi kayak awalnya saya bikin lagu ini hanya 10 menit.
Gara-gara abis ada bom, ada berita bom itu.
Kemudian saya merasa bahwa wow, aku harus sebagai insan musik di Ramadan ini juga kayak tepat untuk ngeluarin Pesan Cinta ini.
Karena kok masih ada orang merasa bahwa itu paling benar gitu.
Saya sebagai wanita yang sudah berumur 51 merasa harus bikin sesuatu.
Dan kebetulan saya punya 5 anak didik yang tergantung di Pop Academia ini.
Saya aja karena udah jelas lah mereka nggak perlu aku kerja keras latih karena saya sudah latihan sama mereka 3 bulan.
Saya bikin ini dalam waktu 3 minggu.
Semua video klip lancar, mixing mastering lancar, semua lancar.
Nah, tujuannya mudah-mudahan ini adalah jadi satu lagu yang akan membuat anak muda bicara bahwa perbedaan ini justru menyatukan apa yang kita punya di alam semesta ini.
Jadi awalnya dari bom yang dus gitu ya di hari itu.
Aku ngerasa, oh, aku harus nulis lagu.
Ini mungkin salah satu trigger buat saya bahwa kita belum selesai deh.
Dan harus berjuang menyatukan semua.
Apalagi sekarang generasi muda ini yang harus saya sentuh gitu.
Ayo kita kreatif, produktif yang positif di pandemik ini gitu.
Bhinneka Tunggal Ika lah.
Pesan perbedaan yang selalu dikumandangkan oleh kita semua.
Berbeda-beda tapi tetap satu.
Nah, ini kalau teman-teman Popsicle sendiri, kalian kan tadi dari meskipun diasuh oleh Terika dari Pop Academy tadi ya.
Tapi kalian kan latar belakangnya ini berbeda ya.
Apa sih kesulitan untuk menyatukan nih keempat orang ini untuk kemudian menjadi satu grup Popsicles?
Jadi kan emang sebelumnya kan kita udah pernah bareng-bareng nih, Kak.
Nah, jadi udah lumayan lama ya kita.
Ya, udah lumayan.
Sekitar 4 bulanan.
Ya, kita udah bareng-bareng.
Jadi udah mengerti satu sama lain.
Dan kan di sini kan juga karakter suara kita beda-beda.
Nah, di sini kita juga dibantu.
Untuk waktu itu jadi kita ikut dalam satu kompetisi.
Terus habis itu Teh Rika kebetulan jadi coach kita.
Nah, dari situ kita diajarin banyak banget sama Terika.
Dan Teh Rika juga tahu karakter kita masing-masing kayak gimana.
Nah, jadi dari situ kita bisa ngerti satu sama lain juga.
Dan akhirnya suara kita juga klop satu sama lain.
Jadi kayak harmonisasinya juga bagus.
Harmonisasinya sudah terbentuk dengan sendirinya.
Ih, kalau penyanyi profesional tuh gitu ya.
Dari sebuah kejadian bisa menciptakan lagu.
Nah, ini kejadiannya kan karena bom ya Teh ya.
Betul. Jadi waktu itu saya ngerasa bahwa.
Apa ya, kalau saya sebagai senior tidak mengajak semua insan muda untuk berpikir bahwa ini sebetulnya perbedaan itu indah loh.
Malah bisa jadi satu lagu yang membuat kita semua bisa jadi tersenyum gitu.
Dan alhamdulillah begitu saya keluarkan, positifnya reaksinya banyak di sosial media kita.
Terima kasih juga untuk CNN Indonesia yang sudah mau mewawancara.
Karena ini bukan hanya sekedar lagu biasa, tapi ini suara 6 orang perempuan yang saya keluarkan di Hari Kartini.
Supaya Kartini juga tersenyum ya, dan semua pejuang-pejuang Indonesia wanita bahwa kita bergerak terus untuk menyatukan negara yang mereka merdekakan ini.
Rasanya tepat juga ternyata di hari Kartini itu jatuhnya di bulan puasa.
Jadi seperti satu simbol-simbol yang saya merasa perempuan, ayo mulai kita positif.
Merangkul anak-anak kita untuk melihat bahwa memang ini terjadi seperti ini dunia ini.
Banyak perbedaan agama, perbedaan suku, perbedaan negara gitu yang sebetulnya semuanya baik.
Dan semesta ini bisa kita apa namanya, kita jaga, kita menjaga dunia ini justru dengan kita menyadari bahwa banyak perbedaan gitu.
Kalau menjadi satu malah menurut aku tidak ada kayak harmoni musik ya.
Nggak ada bassnya, nggak ada gitarnya, nggak ada pianonya, semuanya ini terlalu flat gitu.
Tapi dengan beda-beda kita tahu nggak egois itu apa sih gitu. Oke.
Jadi saling apa ya, wanita itu pada hari Kartini saling mengingatkan untuk satu sama lain harus menyemangati ya.
Empowering women, bukan hanya sekedar berkompetisi tapi.
Iya, soalnya sering kali perempuan sering berkompetisi dengan perempuan lainnya. Jadi.
Ini pesannya oke banget gitu loh lagu ini kan.
Kadang kita suka gitu kan, perempuan tuh saingan gitu teh.
Dari Dea Kayaknya lipstick salah aja kayaknya bisa lihat-lihatan kenapa ya.
Oke, Terika, ini kan di single ini berperan nggak cuma sebagai penyanyi tapi juga pencipta, executive producer dan iya ya, produser juga begitu.
Ini gimana cara baginya? Banyak banget ini perannya di lagu kali ini.
Karena sebetulnya gini, saya kepengen tidak meleset dalam mengerjakan sesuatu, mungkin karena saya memang wanita yang perfeksionis dari.
Semua mudah. Nah, kebetulan anak-anak ini kurang satu ya yang nggak ngumpul, Marta dari Papua, ini apa Tabi dari Manado, Inara Jakarta, Tasya Semarang, Maria dari Medan.
Udah kenal banget gitu tata cara mereka bernyanyi dan segala macam.
Saya kepengen semua nonjol, semua bagus, semua tertata rapi.
Jadi saya kerjakan semua sendiri karena saya nggak mau orang melihat bahwa gini.
Kalau pekerjaan indie ini kan dikerjakan indie, ini istilahnya kita membiayai semua sendiri gitu ya.
Orang indie itu kalau kerja berarti seadanya gitu.
Saya ingin mengubah paradigma bahwa dengan budget yang tidak terlalu besar kita masih tetap berkarya.
Dengan era yang pandemik ini, menurut semua musisi bisa membuat kita tidak bisa dulu berkarya.
Mungkin ini satu pengalihan cara kita untuk nggak main dulu di panggung dengan kita bikin produksi di rumah.
Jadi ini pekerjaan yang sangat saya senangi.
Makanya saya merasa bahwa saya harus turun tangan semua sampai ngedit video.
Karena saya maunya semua perfect gitu.
Dan alhamdulillah terima kasih buat ibu-ibu yang membantu juga mamanya Tabi cariin lokasi gitu.
Mamanya apa namanya Tasya menyiapkan makanan, sahabat saya Kamerina ngedandanin, Mas Angga Saleh menjaga kita semua.
Ada Randi juga anak baru sekali ini untuk bikin video ini.
Jadi mau tidak mau ini adalah kerja betul-betul yang menurut saya ini kerja komunitas.
Musisinya juga dari Bandung namanya Denny, itu anak UPI.
Jadi ini setengah orang-orang yang memang.
yang memang baru bekerja di musik
Tapi ternyata alhamdulillah hasilnya sangat bagus.
Inilah regenerasi mulai dari video, dari musik sampai penyanyi.
Mudah-mudahan ini akan diteruskan oleh adik-adikku yang berlima ini dengan apa ya?

Yang baru gitu.
Teh, ini kan tadi Teteh kan membuat semuanya sendiri dengan biaya sendiri ya, kalau kita bicara indie label gitu ya, Teh.
Artinya hingga saat ini pandemi masih
Belum bisa mengubah secara signifikan bagi bisnis atau industri musik, Teh?
Belum, belum, belum malah.
Musisi ini sudah 2 tahun tidak bisa bekerja.
Musisi ini sudah tidak bisa manggung kecuali acara virtual.
Itu pun sangat jarang.
Jadi menurut saya sampai hari ini maaf sekali.
Kemarin kami sampai ngobrol dengan Pak Sandiaga Uno dan segala macam.
Boleh dong dengan sistem yang sangat.
Ditata bahwa kita memang menjaga kesehatan, protokol kesehatan.
Boleh dong musisi main gitu karena.
Antara jarak panggung dengan jarak tempat duduk juga sangat jauh.
Di panggung juga bisa kita atur 1 meter atau sampai 2 meter.
Tergantung besarnya, karena musisi ini sudah tidak bisa makan, tidak.
Apalagi sekarang mau Lebaran gitu, adalah satu pekerjaan yang menurut saya terhenti total.
Sementara musisi ini kan dapatnya kerja baru dibayar.
Gitu. Jadi.
Ini yang menyesakkan saya.
Akhirnya saya merasa bahwa oke, kalau belum bisa kita main live.
Karena memang belum diizinkan secara segala macam.
Kita bikin produksi musik kan sama aja.
Saya juga memberikan uang lelah lah buat adik-adik saya.
Yang kebetulan mungkin dulu main di kafe sekarang sudah terhenti.
Jadi kalau bicara tentang musisi sedih sih, Mbak.
Mereka berganti profesi.
Maaf ya teman-teman saya.
Ada yang akhirnya jadi nge-Gojek, nge-Grab gitu.
Jualan makanan dan lain-lain.
Tapi ya ini memang harus dilalui bersama-sama supaya.
Makanya begitu kemarin dapat kesempatan vaksin dari Pak Jokowi.
Saya bergegas pergi karena.
Dan teman-teman juga mulai ngantri ya untuk bisa vaksin gratis.
Jadi satu langkah untuk
kita pengen bekerja yang aman dan pengen ini cepet berakhir
Supaya keluarga kita bisa hidup lagi.
Oke, jadi ya memang suara hati dari pekerja industri kreatif ya seperti itu.
Tidak hanya penyanyi saja tapi juga industri film gitu kan.
Ini benar-benar terdampak karena pandemi.

Tadi vaksinasi ini menjadi salah satu tonggak awal titik cerah lah untuk kita semua agar.
Banyak ya.
Tantangannya banyak sekali. Nih.
Kita sekarang ke teman-teman Popsicle deh.
Ini kalian sendiri melihat, mengartikanlah pesan yang dikirim oleh Teh Rika di musik ataupun lagu kali ini.
Apa sih yang kalian tangkep dari pesan di lagu ini?
Pastinya udah berjuang banget ya, Kak, dari lirik yang ada di lagu. Jadi walaupun berbeda-beda rasa dari perbedaan itu justru sebenarnya ada keindahan tuh dari perbedaan. Karena kalau kita sama, manusia nggak belajar untuk ada toleransi, nggak belajar untuk menghargai perbedaan. Tapi di sini menurut aku.

Jadi.
Kalau lihat video klipnya juga itu ada warna biru putih.
Itu melambangkan kayak damai, sahabatan, Damai, sahabatan suci.
Di video klip itu juga ada sentuhan-sentuhan kayak dari budaya-budaya Indonesia ya.
Ya, terus ada juga kita menggunakan sarung dari Rias Indonesia. Oke.
Semua pesan yang disampaikan Teh Rika sampai ditranslasikan dengan sangat baik lah ya oleh teman-teman Popsicle.
Tadi saya juga lihat ada gerakan TikTok ya di sana. Iya, ada.
Mungkin bisa ini kali ya, dipraktekin supaya viral.
Iya kan, supaya gerakan TikToknya viral, jadi lagunya tambah viral. Iya nggak?

Kamu, lagu cinta, maknai hidup.

TikToknya juga. Aduh, aku aja latihan gerak itu paling susah.
Mereka mau menciptakan itu.
Karena mereka juga ingin melihat bahwa sekarang kan industri lagi seperti itu ya.
Ini bagaimana kita menyampaikan pesan ini harus sama Indonesia.
Saya berterima kasih kepada partner saya di halaman musik, Mas Angga Saleh, yang juga bilang bahwa ayo ayo kita bikin apa pun yang terjadi.
Ini single harus keluar dengan semangat kita.
Dan anak-anaknya menyambut dengan baik.
Jadi aku bahagia banget punya putri lima orang ini yang menurut saya perwakilan yang hebat.
Dan alhamdulillah juga Tuhan mengasih satu tempat yang pas ya.
Jadi videonya kayaknya menurut saya keren banget setelah diedit.
Jadinya wow, ini padahal cuma di Karawaci loh. Oh.
Iya, saya kira ini tuh kayak jauh banget gitu loh.
Kayak di GWK.
Ternyata cuma di Karawaci.
Oke, terakhir saya mau ke teman-teman Popsicle.
Boleh diberikan pesan-pesan kepada teman-teman sesama kaum muda.
Ini di masa pandemi perjuangannya macam-macam ya.
Ada yang berjuang dari.
Jalur musik, ada film, ada juga dengan pekerjaan profesional lainnya.
Boleh disampaikan teman-teman Popsicles?
Oke, untuk teman-teman yang mungkin umurnya kurang lebih kayak kita dan juga mungkin.
Dan jiwanya masih merasa muda.
Popsicle mau kasih buat teman-teman semua.
Jangan berhenti berkarya.
Yang apa kamu dipercayakan.
Dibanding apa pun kamu handal.
Akan melakukan yang terbaik.
Karena memang pandemi ini saya.
Kayak berikan dampak sama semua.
Mau itu.
Dan belum tahu kapan berakhir.
Ya, kita nggak tahu kapan berakhirnya.
Jadi kita tetap lakuin yang terbaik aja.
Kalau kita sebagai musisi ya dari karya.
Kalau teman-teman mungkin ya di bidang teman-teman.
Ada pesan lain nggak?
Tetap semangat dan tetap terus.
Iya, harus tetap berkarya.
Tetap semangat terus berkarya. Untuk Indonesia yang Ya.
Ini udah ada Teh Rika.
Tadi kan udah dipraktekin gerakan TikToknya ya.
Mungkin sekarang kita undang Teh Rika juga sama teman-teman Popsicle.
Langsung sekali lagi menyanyikan lagu Pesan Cinta.
Untuk kita memeriahkan sahur di Connected Ramadan pagi ini.
Silakan Teh Rika dan Popsicles.
Coba anak-anak nyanyi sekali lagi dengan pecahan yang indah itu dan gerakannya. One, two, three. Dua, tiga. Persembahanku.
L'amour.

lagu yang berbeda
Kemudian.

kamu dan aku
Satu sat sat.
Teh Rika sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih teman-teman.
Semoga pandemi ini cepat selesai.
Kakak. Amin.
Teman-teman di industri musik.
Bisa berkarya seperti biasa lagi ya.
Terus bersemangat dan terus berkarya.
Teh Rika Ruslan dan teman-teman Popsicles.
Selamat melanjutkan sahur ya.